Ini namanya Desa Bahagia.
Sebutan untuk karantina para calon paskibraka.
Binaan Kementerian Pemuda dan Olahraga ini sedang jalani.
Nama desa ini sudah bertahun-tahun digunakan untuk karantina paskibraka.
Di Desa Bahagia, ke-68 siswa dan siswi Capaska 2020.
Dengan jadwal yang sudah ditetapkan.
Baik latihan fisik, baris berbaris dan formasi.
Serta materi untuk bekal mereka di masa mendatang.
Dan layaknya pula di sebuah ekosistem.
Dan mampu menjaga ritme keteraturan dari seluruh anak.
Sosok itu disebut Pak dan Bu Lurah.
Pak Lurah dan Bu Lurah berfungsi sebagai koordinator utama seluruh Capaska.
Pak Lurah, seperti namanya, adalah salah satu anak dari 34 siswa.
Sebaliknya, Bulurah adalah salah satu siswi dari 34 Capaska wanita.
Proses untuk memilih Pak dan Bu Lurah ini menjadi salah satu hal yang menyenangkan.
Dan pasti akan mereka ingat di kemudian hari.
Pertama, seluruh siswa dan siswi Capaska dibagi tiga kelompok.
Masing-masing kelompok mengajukan satu calon.
Setelah mendapat 6 calon, 3 kandidat putra dan 3 kandidat putri.
Mereka akan melakukan kampanye layaknya pemilihan gubernur atau presiden.
Desa Bahagia mempunyai tiga kandidat Pak Lurah.
Mereka adalah Ananda Mikola dari Jawa Timur.
Genta Lambang dari Lampung.
Dan Muhammad Irfan dari Kalimantan Barat.
Sementara untuk kandidat Bulura diisi Ripka Yuliana dari Sulawesi Utara.
Sebagai Ibu Lurah.
Alda Ananda Putri dari Kalimantan Barat.
Selamat malam. Oke, tepuk tangan.

Serta Nina Adinintia Sriwigati dari Jawa Timur.
Jadi desa bahagia yang
setia terima kasih
Terima kasih. Wassalamualaikum. Dimulai dari kelompok 1.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kampanye masing-masing kandidat diisi visi dan misi apabila mereka terpilih.
Sebenarnya visi saya adalah saya.
Ingin menjadikan teman.

Pemuda dan pemudi yang inovatif, kreatif, positif, dan jauh dari.
dan jauh dari hal hal negatif
Saya memilih Bapak Insinyur Soekarno.
Karena saya sangat membanggakan dia.
Paskibraka nasional harus bisa berperilaku.
Masing-masing calon juga dapat memilih simbol.
Yang menurut mereka dapat merepresentasikan.
Nilai yang akan mereka kedepankan.
Adalah burung cendrawasih.
Jadi yang kalian tahu bahwa burung cendrawasih
Identik dengan keindahannya.
Itu saya mengangkat filosofi rotan itu.
Kan rotan, tali rotan itu.
Melambangkan bahwa kita harus saling.
Menyambung tali silaturahmi.
Dari beberapa daerah yang berbeda-beda.
Menjadi satu dan kita harus meningkatkan.
Yaitu semacam kebersamaan.
Untuk semuanya.
Setelah melewati masa kampanye dari enam remaja ini,
Akhirnya terpilihlah pasangan yang menduduki kursi.
Sebagai Pak Lurah dan Bu Lurah Desa Bahagia 2000.
Mereka adalah Genta Lambang dari Lampung.
Dan Nina Adiningtyas Sriwigati dari Jawa Timur.
Suasana seperti apa yang akan ia jaga selama menjabat sebagai Pak Lurah?
Anak muda usia 16 tahun ini menjawab dengan tegas.
Untuk tetap mempertahankan soliditas antar Capaska.
Dan misinya adalah menumbuhkan kembali kebersamaan.
Yang lebih kuat dari sebelumnya.
Yang sebelumnya kita belum kenal dari provinsi.
Dari Sabang sampai Merauke.
Kita pengen membuat Capaska 2018 ini lebih akrab lagi kebersamaannya.
Lebih toleransi lagi tentunya.
Karena kita di sini bermacam-macam suku dan juga bermacam-macam agama.
Jadi kita harus lebih toleransi lagi.
Sebagai sekretaris Desa Bahagia,
Terpilih Irfan dan Alda.
Sementara Jagabaya yang berfungsi sebagai koordinator keamanan.
Terpilihlah Miko dari Jawa Timur dan Ripka dari Sulawesi Utara.
Janji Lurah Desa Bahagia.
Ulangi lagi yang keras, jelas.
Jadi lurah desa.
Bahagia. Janji Lurah Desa Bahagia.
Akan melaksanakan.
Tugas. Akan melaksanakan tugas.
dan jadi semua sama
Lagi sama-sama.
Selamat berjuang Genta dan Nina.
Serta teman-teman semua.
Tetap semangat ya.
Memimpin para Capaska 2018 agar tetap pada jalurnya.
selamat berjuang genta dan lina
serta teman teman semua
tetap semangat ya
agar tetap pada jalurnya
Halo, perkenalkan nama saya Ananda Mikola, usia 16 tahun, asal Provinsi Jawa Timur, Kabupaten Banyuwangi.
Saya bersekolah di SMK 17 Cluring 1945 Banyuwangi.
Saya ke sini untuk mengikuti diklat atau pendidikan Paskibraka tingkat nasional tahun 2019.
Saat saya mengikuti seleksi Paskibra tingkat nasional.
Itu pertama dipilih melalui sekolahan. Kira-kira ya.
Jadi pihak Kabupaten Banyuwangi, pelatih-pelatih datangin sekolahan setiap di Banyuwangi.
Didatangin buat dicari yang untuk diseleksi ke kabupaten terlebih dahulu.
Habis diseleksi ke kabupaten.
Kan banyak pesertanya, Kak, dari berapa ratus siswa.
Kalau nggak salah sekitar 350 siswa dari Banyuwangi. Siap.
Itu terus diseleksi yang lolos 74 dan diambil 4 untuk diseleksi ke provinsi.
Kalau yang menurut yang saya dengar ya kak ya.
Yang suka itu bilangnya, ya alhamdulillah Ananda bisa lolos.
Karena satu-satunya mewakili Banyuwangi selama kurang lebih 14 tahun yang lalu itu nggak ada yang lolos.
Dan saya mewakili membuktikan bahwa SMK itu bisa gitu, Kak.
SMK 17 Cluring bisa, tidak hanya SMA maupun sekolahan negeri lainnya.
Jadi diwakili oleh swasta gitu, Kak.
Dan yang tidak suka itu komennya ada yang.
Aduh, Miko itu gak pantas buat gini.
Dia kan dari anak orang tidak punya gitu-gitu, Kak.
Kan biasa saat kita di atas.
Pasti ada godaan, pasti ada yang pujian gitu kan Kak.
Mungkin di fisik aja ya, Kak.
Soalnya di fisiknya belum pernah sampai pagi sampai sore gitu aja.
Itu udah jadi kebiasaan aja.
Soalnya saya di rumah juga gantiin posisi ibu.
Awalnya juga rada kaget ya, Kak.
Tapi setelah ke sini enak aja.
Karena kan juga makanannya enak-enak, bergizi gitu.
Dan dari kakak-kakak pembina juga.
Nyiapin makanannya dengan baik.
Dengan iya bergizi, banyak khasiat gitu.
Dulu pas waktu saya kelas 4 SD, kan postur saya besar gitu.
Ceritanya mama itu cari uang ke luar negeri.
Atau jadi TKW buat biayain saya sekolah, Kak.
Karena ekonomi keluarga yang kurang membaik gitu Kak.
Jadi pergi ke luar negeri buat biayain saya sekolah.
Habis itu berjalanlah, Kak.
Terus sampai saya kelas SMA kelas 1 mau naik kelas 2 ini.
Ibu itu waktu bulan Januari.
Balik ke Batam.
Pertama cuma sakit paru-paru pertama, Kak.
Tapi sebelum dia sakit itu.
Udah sebelum cerai mati, cerai.
Cara hidup sama ayah.
Habis itu bulan Januari kan sakit.
Sampai bulan 3.
Terus sudah sembuh beberapa hari.
Langsung berangkat ke Batam.
Bu, nggak usah berangkat lagi kalau badannya nggak enak.
Yang penting kumpul sama keluarga.
Asalkan yang penting kita bahagia, Bu.
Jangan kalau pisah-pisah bayangin.
Udah 6 tahun nggak pernah ketemu.
Cuma ketemu 3 bulan lalu ditinggal lagi, Kak. Gitu.
Saya cuma sama bapak, Kak.
Jadi pekerjaan ibu saya yang lakukan.
Siap usia 5 tahun.
Saya 5 tahun.
Saya anak pertama.
Juga jadi semacam panutan ya. Siap jadi panutan, Kak. Buat adik ya.
Meninggalnya waktu saya seleksi Paskibra tingkat provinsi.
Tanggal 5 Mei itu, Kak.
Ibu kan meninggalnya di rumah Muncar sana kayak.
Terus saya waktu di Surabaya.
Ibu meninggalnya jam 3.
Saya itu jam 3 pas tes lari gitu.
Tes lari kesemetaan, Kak.
Itu saya dari pelatih saya, pelatih Imam.
Dek, ibu kamu nggak ada.
Udah nggak ada.
Jadi saya makin semangat lagi larinya, Kak.
Mungkin itu udah kehendak Allah ya kak ya.
Jadi saya larinya makin cepat.
Hingga sampai saya fisik pun yang pertama gitu, Kak.
Ingin menjadikan saya dari anggota pengabdi negara.
Salah satunya TNI ataupun polisi gitu, Kak.
Sejak dulu beliau berpesan kepada saya.
Dek, kamu besok harus jadi salah satu anggota dari TNI itu.
Karena badan kamu tinggi.
Gitu. Kalau pesan dari bapak gini aja.
Kamu harus jadi anak sukses.
Bisa banggain keluarga.
Dan ngangkat derajat kita.
Soalnya kalau di daerah saya gitu, Kak.
Kalau ada keluarga yang kurang mampu gitu, Kak.
Diolok-olok gitu, Kak.
Dipandang sebelah mata lah intinya.
Mungkin pesan saya buat mereka yang mengatakan saya bahwa.
Saya kurang baik ya, Kak.
Saya hidup bukan untuk saya sendiri.
Saya hidup buat orang lain.
Dan insya Allah bermanfaat bagi seluruh rakyat Indonesia gitu aja, Bang.
Tidak usahlah mengolok.
Kita kan sesama manusia.
as semuanya itu
Setiap tahunnya, 68 siswa-siswi dari sekolah yang tersebar di 34 provinsi Republik Indonesia.
Menjadi satu pasukan gabungan pengibar bendera pusaka.
Mereka akan bertugas di Istana Merdeka, di ibu kota DKI Jakarta pada perayaan kemerdekaan Indonesia 17 Agustus.
Tanggal kemerdekaan Republik Indonesia tersebut juga menjadi filosofi penting dalam pembentukan formasi pasukan.
Lapor pengibaran Sang Merah Putih. Siap. Laksanakan.
Kalau dikaitkan dengan Paskibraka.
Di situ ada nilai-nilainya kemerdekaan Republik Indonesia.
Makanya dibentuklah di dalam pengibaran bendera itu.
Dibentuk ada yang namanya kelompok 17, kelompok 8, dan kelompok 45.
Kalau kelompok 17 sendiri.
Yaitu melambangkan bahwa hari lahir hari kemerdekaan Republik Indonesia.
Yang terdiri dari pasukan Paskibraka yang terdepan dalam pengibaran bendera.
Kemudian untuk kelompok.
8, yaitu melambangkan bulan kemerdekaan.
Yaitu terdiri dari pasukan inti.
Yaitu pada saat pengibaran Sang Merah Putih maupun penurunan Sang Merah Putih.
Yaitu di dalamnya ada petugas pembawa baki dan cadangan pembawa baki.
Kemudian untuk 45 sendiri.
Yaitu tidak bisa dipisah-pisahkan.
Untuk pengawalan dalam pasukan inti.
Persiapan pengibaran Sang Merah Putih.
Pada 17 Agustus mendatang, Paskibraka dibagi menjadi dua tim.
Tim pertama bertugas pagi hari mengibarkan replika Sang Saka Merah Putih.
Tim kedua bertugas sore hari untuk menurunkan replika Sang Saka Merah Putih.
Kedua tim memiliki formasi yang sama.
Diisi 34 anggota Paskibraka, 17 siswa,
Dan 17 siswi.
Formasi lengkap Paskibraka terdiri atas tiga kelompok.
Yakni kelompok 17, 8, dan 4.
Kelompok 17 bertugas sebagai pemandu atau pengiring pasukan.
Dengan dipimpin Komandan Peleton atau Danton.
Mereka menjadi garda luar penjaga sang saka merah putih.
Yang dibawa di dalam kelompok 8.
Kelompok 8 sebagai pasukan inti pembawa bendera.
Terdiri atas 4 anggota TNI.
TNI atau Polri yang lolos seleksi sebagai pengawal.
Tiga paskibraka putra bertugas sebagai pembentang.
Pengerek, dan pembawa bendera.
Tiga paskibraka putri sebagai pagar atau serpihan.
Dan dua paskibraka putri sebagai posisi baki.
Baik baki utama dan baki cadangan.
Serta terakhir, kelompok 45 adalah barisan terluar penjaga kelompok 17 dan 8.
Terdiri atas anggota TNI dan Polri.
Seperti matra wanita, seluruhnya bersenjata lengkap.
Seluruh awak kelengkapan formasi pengibaran.
Atau penurunan replika Sang Saka Merah Putih ini.
Akan berlatih gabung bersama setidaknya 2 minggu sebelum pelaksanaan upacara.
Mereka di sini semua sama, diberikan materi oleh pelatih semuanya sama.
Jadi semua berputar, adik-adik semua merasakan.
Ada yang di 45, abang di 17, ada yang di kelompok 8, semuanya harus bisa di situ.
Mereka pun diberikan kepemimpinan menjadi danton, masing-masing harus bisa.
Nah, semuanya itu pelatih nanti.
Karena pelatih yang memberikan latihan di lapangan dan hasilnya pun pelatih itu menilai tiap hari-harinya.
Dari mulai sikap, tingkah laku, ya itu pelatih.
Nah, pembina hanya mengarahkan kepada adik-adik.
Latihan yang baik, yang sempurna gitu kan, mental juga harus sudah siap gitu.
Jadi sudah di lapangan, mereka sudah siap semuanya.
Dalam keseluruhan formasi upacara, tentu saja ada beberapa posisi yang diincar oleh anak-anak calon paskibraka ini.
Motivasinya tentu berbeda-beda.
Ada yang ingin mengulang kesuksesan senior-senior mereka di tahun-tahun yang lalu.
Tetapi juga ada yang percaya diri dengan kemampuan fisik dan mentalnya masing-masing.
Yang saya pinginkan itu adalah posisi kelompok 8.
Sebagai pembentang bendera pusaka.
Tentunya kalau putri itu kebanyakan pasti pengen jadi pembawa baki ya. Tapi
Kalau untuk hari H, saya rasa semua posisi itu sangat berperan penting dalam pengibaran.
Ya, semua perempuan pasti pinginnya di Baki ya, Kak.
Soalnya selain membanggakan diri sendiri, membanggakan sekolah dan orang tua juga, Kak.
Jadi pengibar sih.
Di bagian yang belakang itu serpihan, serpihan gitu ya.
Karena seru aja gitu untuk buka formasinya.
Hari jelang hari pembuktian mereka.
Dan tentu saja para sobat muda ini begitu bersemangat.
Membawa harapan tidak hanya bersifat personal.
Seperti menjaga kesehatan fisik agar sukses bertugas di tanggal 17.
Tetapi juga tentunya ingin menjawab doa orang-orang di tempat asal mereka masing-masing.
Perkara siapa yang akan duduk di kursi panas itu bonus.
Yang utama adalah melihat bendera kebanggaan negara ini berkibar di tempat yang